Jangan pilih kasih, Bu.
Wanita pemilik kendaraan roda 4 ini protes saat kendaraan milik putrinya.
Yang terparkir di bahu jalan di kawasan Bendungan Hilir, Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Grab parkir tidak pernah.
Dengan nada lantang, wanita ini terus meminta kendaraannya tidak diderek. Dari kaki sampai kaki sampai sujud
Kemarahannya memancing protes putrinya.
Mereka menuding petugas tebang pilih melakukan razia.
Lantaran hampir setiap hari banyak kendaraan parkir di bahu jalan.
Namun tidak pernah diderek.
Bukan nggak ada keadilan, bikin aturan nggak beres.
Ujung-ujungnya bilang nggak ada keadilan.
Kalau orang ngamuk, ya pantas aja.
Tiap hari ke sini pagi.
Dari pagi sampai pagi.
Duduk-duduk di sini kita nggak masalah. Ngerokok segala macam. Bukan.
Kecewa.
Bukan soal uang.
500 ribu ya.
Silakan uang 500.000 dibagi-bagi.
Mau ditarik ke mana? Silakan.
Apa pun alasannya, petugas mengaku akan tetap menindak para pelanggar.
Yang kedapatan memarkirkan kendaraan di tempat terlarang.
Ada yang pilih kasih karena kan Grab ini dia hanya sebentar dan ada di dalam.
Kalau ini kan semua meninggalkan semua.
Tidak ada yang pilih kasih.
Semua yang di badan jalan kita.
Pada razia kali ini ada sedikitnya 4 kendaraan diderek petugas.
Pemilik kendaraan akan kena denda Rp250.000.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.